Latihan bebas Formula 1 Shanghai, Rio Haryanto menempati posisi ke-16 dalam sesi latihan pertama.
Namun sayangnya pada sesi latihan kedua, posisi Rio melorot ke posisi 19.
Pada sesi pertama dari dua sesi latihan bebas yang dijalani Rio, catatan waktu Rio adalah 1 menit 41,614 detik.
Lebih cepat daripada rekan satu timnya Pascal Wehrlein yang berada di posisi ke-18.
Namun pada sesi latihan kedua Rio Haryanto hanya mampu berada di posisi 19 dengan catatan waktu 1 menit 40,5550 detik.
Rio memang mengaku mengenal cukup baik sirkuit ini, namun melintasi sirkuit Shanghai dengan mobil Formula 1 adalah hal yang pertama kali dilakukannya.
Sementara itu, Nico Rosberg dari tim Mercedes menempati posisi puncak dalam sesi latihan ini, disusul Lewis Hamilton di posisi kedua.